Jelang 3 hari pelaksanaan konferensi lingkungan ketiga tingkat dunia,
Pemerintah Kota Surabaya akan melakukan sejumlah rekayasa lalu lintas di beberapa jalan protokol.
Konferensi yang dihadiri puluhan kepala negara ini juga akan dimeriahkan sejumlah festival untuk menghibur para peserta konferensi.
Pemerintah Kota Surabaya melakukan jumlah persiapan.
Salah satunya adalah rekayasa lalu lintas.
Selama 3 hari, mulai tanggal 25 hingga 27 Juli mendatang, sejumlah jalan protokol seperti Jalan Wali Kota Mustajab,
Sedap Malam, Jaksa Agung Suprapto dan Wijaya Kusuma ditutup mulai jam 4 sore.
Penutupan dilakukan selain bertepatan dengan welcome dinner juga akan digelarnya Festival Kalimas.
Sementara di pusat kota, jalanan yang akan ditutup adalah Jalan Tunjungan.
Jalan Genteng Kali, dan Jalan Praban yang akan dipergunakan Festival Tunjungan mulai pukul 4 sore hingga 10 malam.
Event Tunjungan 25, 26 itu juga cukup mengganggu karena Tunjungan sore itu di hari kerja ya, bukan di hari libur.
Kemudian yang terakhir adalah Car Free Day, hari Minggu mungkin sudah biasa ya, pukul 6 sampai pukul 10.
Di Raya Dharma akan kita lakukan penutupan.
Selain penutupan beberapa ruas jalan, polisi juga akan memberlakukan sistem kontraflow agar tidak terjadi penumpukan kendaraan.
Karena itu pengguna kendaraan yang akan menuju tengah kota diharapkan menggunakan jalur alternatif.
Wahyu Pratama, Surabaya.